Aku bisa menjaga Abi dengan baik di sini.
Tapi dengan dua syarat.
Kamu di sini bukan cuma sebagai pengasuhnya Abi.
Tapi juga pengasuh Cherry.
Jadi kamu orang yang.
Yang aku cari selama ini.
Enggak, Tante Dewi.
Tante itu bukan ibu kandung Abi.
Tante kan ibu kandung Abi.
Ya kan.
Aku
Kenapa kamu
Sembunyiin dari Tante, Reva? Tante.
Jangan percaya sama perempuan penipu ini.
Dia memeras aku.
Dia meminta sejumlah uang dan dia akan melakukan hal yang sama ke Mama.
Bisa-bisanya kamu berbohong di depan ibu kamu sendiri.
Ini bukan pertama kalinya aku dengar kamu melakukan sesuatu yang buruk.
Kalau mama gak inget bahwa kamu itu anak kandung mama.
Ini kabar gembira, Reva.
Mama bahagia sekali.
Jangan percaya sama ular ini, Ma.
Dia akan melakukan apa pun untuk mengambil harta kita.
Ini semua rencana kamu kan?
Kalian berdua ini berkomplot.
Mama udah muak dengan kelakuan kamu.
Tante gak percaya.
Aku bisa kok tes DNA sekarang juga.
Tapi kenapa kamu ajak Dewi?
Dewi itu pengaruh yang buruk buat Abi.
Dan aku gak mau ngebuat Abi benci sama aku.
Jadi kenapa aku bawa Dewi ke sini?
Sebagai ibu kandungnya Abi, aku.
Aku ingin Dewi di sini dan merawat Abi.
Aku gak setuju, Ma.
Gak ada yang nanya kamu.
Dewi.
Pergi kamu dari sini.
Tapi saya nggak akan bisa terima dia lagi sebagai keluarga di sini.
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
Ayo.
Tante.
Mama.
aku akan menang
aku akan menang
Pergi.
aku akan menang
aku akan menang
Tante.
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
Aku.
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku mohon, Ma.
Izinkan aku di sini bersama dengan Abi.
Aku hanya ingin menjaga Abi, Ma.
Dan aku rela melakukan apa pun untuk itu.
Kamu bisa lakukan apa sih?
Dewi kan bisa di sini sebagai pengasuh Abi, Tante.
Bukan lagi sebagai.
Cuman Dewi yang tahu kondisi Abi, Tante.
Dan lagian aku juga yakin kok.
Kalau misalkan ada Dewi di sini.
Abi gak akan nyusahin tante sama sekali.
Abi bisa menerima aku sebagai ibu kandungnya.
Setelah itu aku akan tinggal di sini, Tante.
Kamu jangan takut ya, sayang.
Mama Reva akan melindungi kamu sampai kapan pun.
Karena Mama Revala yang sudah melahirkan kamu ke dunia ini.
Izinkan aku di sini menjadi pengasuh Abi ya, Ma.
Agar aku bisa merawat Abi.
Aku bisa menjaga Abi dengan baik di sini.
Tapi dengan dua syarat.
Kamu di sini bukan.
Cuman sebagai pengasuhnya Abi.
Tapi juga pengasuh Cherry.
Dan yang kedua,
Saya nggak akan kasih kamu upah di sini.
Kamu boleh pergi dari rumah ini.
kamu yang bakal lihat
aku mau berurusan
Selama saya nggak di rumah.
Kamu tolong jagain Abi sama Cherry ya.
Pokoknya Bapak tenang aja.
Saya pasti jagain anak-anak.